Pemerintah menawarkan 9 proyek infrastruktur prioritas ke investor.
Total nilai proyek mencapai hingga 700 triliun rupiah.
Proyek infrastruktur tersebut ditawarkan dalam gelaran.
Di Jakarta yang dimulai hari ini.
Acara yang merupakan hasil kerjasama antara pemerintah.
Dengan Kamar Dagang dan Industri atau Kadin Indonesia ini.
Dihadiri oleh lebih dari 400 investor di kawasan Asia Tenggara.
Yang ditargetkan pada tahun 2020.
Proyek prioritas tersebut terdiri dari 8 proyek di Indonesia.
Dan satu proyek dalam rangka membangun konektivitas ASEAN.
Dan berikut ini adalah 7 dari 9 proyek infrastruktur prioritas.
Yang ditawarkan Asian G2B Infrastructure Investment Forum 2000.
Kita lihat bersama, ini adalah beberapa proyek yang ditawarkan.
Ada antara Indonesia dan Filipina, ada Roro Bitung Davao.
Kemudian kita lihat ini adalah semuanya konektivitas.
Tapi ada juga kelistrikan ya di sana ya.
Yang pertama ini adalah konektivitas.
Kemudian kita lihat Pelabuhan Kuala Tanjung di Sumatera juga ditawarkan.
Kemudian Soekarno-Hatta Railway.
Ini tampaknya yang akan menjadi bridging konektivitas di ibu kota.
Salah satunya adalah menghubungkan langsung ke Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Kemudian selanjutnya energi kelistrikan.
Ini adalah proyek yang selalu saja ya tampaknya pending, pending, pending.
Tapi kita lihat ini ditawarkan kembali 35 ribu megawatt untuk mega proyek listrik ini.
Kemudian kereta cepat Jakarta-Surabaya.
Lalu kita lihat ada Bandara Internasional Kertajati termasuk juga Jalan Tol Yogyakarta Solo.
Jadi ada banyak pilihan ditawarkan ke investor dalam forum kali ini.